Saudara, sejumlah tokoh tengah berancang-ancang untuk maju di perhelatan Pilkada Jawa Barat 2024.
Selain nama Ridwan Kamil dan Dedi Mulyadi, ada juga Wali Kota Bogor Bima Arya dan juga sejumlah nama lain.
Yang diprediksi meramaikan kontestasi 5 tahunan ini.
Mesin politik di Pilkada Jawa Barat tak kalah cepat dipanaskan sejumlah partai dan tokoh politik.
Meramaikan riuhnya penyelenggara pilkada di sejumlah daerah.
Partai Golkar jadi partai pertama yang ikut pasang ancang-ancang.
Munculnya nama bakal calon gubernurnya.
Nama mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dimunculkan untuk jadi jagoan.
Golkar pun prioritaskan kerjasama koalisi Indonesia Maju saat Pilpres lalu.
Untuk bisa berlanjut di Pilkada Jawa Barat.
Jawa Barat juga sedang disaring, salah satunya Ridwan Kamil.
Pertama, prioritasnya adalah Koalisi Indonesia Maju.
Wali Kota Bogor periode 2014-2024 Bima Arya pun berminat maju di Pilkada Jawa Barat.
Usungan Partai Amanat Nasional.
Ia bahkan memastikan kalaupun tak mengusung dirinya,
Akan tetap mendukung kader PAN memenangkan Pilkada.
Kalaupun PAN memutuskan yang lain, tidak saya.
Saya akan berjuang sampai titik keringat penghabisan.
Untuk menjadikan kader PAN itu pemimpin Jawa Barat.
Dan sebaliknya, apabila saya ditetapkan sebagai kader yang resmi diusung.
Untuk menuju Pilgub, tentu saya akan melakukan yang terbaik.
Tidak saja menjalankan perintah partai.
Tapi memberikan yang terbaik bagi warga Jawa Barat.
PAN juga memunculkan nama selebritas yang juga anggota DPR RI dari PAN.
Desi Ratnasari, untuk maju di Pilkada Jawa Barat.
Pilkada Jawa Barat ada Bima Arya udah deklarasi sama Desi.
Partai Kebangkitan Bangsa pun ikut meramaikan persaingan.
PKB memastikan akan melawan koalisi parpol pengusung Ridwan Kamil.
Di Pilkada Jawa Barat dengan memunculkan nama anggota DPR RI Saiful Huda.
Akan bikin poros di luar Kang Ridwan Kamil.
Bukan tandingan lah, mungkin menjadi kompetitor.
Saya nyalon gubernur, bukan wakil gubernur ya.
Jadi kalau wakil gubernur saya akan serahkan pada kader yang lain.
Jadi, jelang Pilkada Jawa Barat,
Siapa yang paling siap adu mekanik politik untuk tarik perhatian publik?